Partai Kebangkitan Nusantara atau PKN resmi mendaftarkan diri ke Kementerian Hukum dan HAM.
Partai yang diketuai oleh I Gede Pasek Suardika.
Diprediksi akan menjadi kendaraan politik ex Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Dibentuk 2 hari yang lalu oleh mantan Sekjen Partai Hanura, I Gede Pasek Suardika,
Partai Kebangkitan Nusantara langsung mendaftarkan diri ke Kementerian Hukum dan HAM.
Sekjen PKN Sri Mulyono mengatakan,
Partainya akan menentukan manuver politik mereka ke depan dengan berkonsultasi.
Dengan ex Ketua Umum Demokrat Anas Urbaningrum.
Langkah politik kami tentu berkonsultasi dengan Mas Anas.
Jadi kami berkomunikasi dengan Mas Anas.
Ya mungkin sebulan sekali ya saya mengunjungi beliau ya.
Konsultasi intens soal langkah-langkah politik kami.
Dan beliau membimbing kami.
Ada beberapa tokoh yang siap bergabung dengan kita.
Cuman mohon maaf, saya belum bisa sebutkan hari ini ya.
Yang jelas ada Pak Gede Pasek Suardika.
Ada saya yang teman-teman wartawan sudah tahu.
Backgroundnya seperti apa kami.
Lahirnya Partai Kebangkitan Nusantara yang diisi oleh loyalis Anas Urbaningrum.
Dinilai untuk landasan politik Anas setelah bebas.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno mengatakan,
PKN disiapkan sebagai soft landing Anas Urbaningrum.
Yang akan kembali ke kancah politik nasional.
Namun sebagai partai baru, PKN memiliki tantangan untuk bertarung pada ceruk pemilih yang semakin menyempit.
Anas Urbaningrum saat ini masih menjalani masa tahanan kasus korupsi sejak tahun 2014.
Mantan Ketua Umum Partai Demokrat tersebut mendapatkan pengurangan masa hukuman menjadi 8 tahun penjara.
Dan diperkirakan bebas tahun depan.
Ya, manuver politik loyalis Anas Urbaningrum membentuk partai baru bernama Partai Kebangkitan Nusantara.
Dinilai sebagai sinyal akan kembalinya ex Ketua Umum Partai Demokrat tersebut.
Politik nasional. PKN diprediksi di
yang akan kembali ke kancah politik nasional

Elit Partai Kebangkitan Nusantara mengaku intens berkonsultasi dengan Anas.
Untuk menentukan langkah politik partai.
Sejauh mana PKN besutan loyalis Anas akan berkiprah ke depan?
Benarkah jejaring politik Anas Urbaningrum masih cukup kuat?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Bang Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Selamat malam Bang Adi Prayitno, apa kabar?
Selamat malam, Reinhardt.
Saya juga masih menunggu ini Bang Adi, ada nanti Pak Igede Pasek Suardika.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Nusantara yang akan bergabung bersama dengan kita.
Jadi saya akan mulai dulu dengan Bang Adi.
Anda membaca ini sebagai soft landing ya, Bang Adi.
Soft landing bagi Pak Anas kembali ke kancah politik nasional.
Dilihat dari mungkin orang orang yang mengisi Partai Kebangkitan Nusantara.
Menurut Anda ini masih cukup punya peluang yang kuat?
Partai ini untuk bisa menunjukkan taringnya dalam kancah politik nasional?
Satu hal yang pasti dalam politik itu, Reinhardt, bahwa dalam politik itu tidak ada kematian yang abadi.
Orang yang disinyalir mati, dia bisa berulang kali hidup berulang.
Dan selalu tumbuh dan eksis dalam kancah politik secara nasional.
Dan itu cukup potensial terjadi pada Anas Urbaningrum.
Nah, saya membaca PKN ini kenapa di berbagai media saya selalu mengatakan.
Sebagai soft landing, tentu untuk menyambut kedatangan Anies.
Tantangan Anas nanti setelah bebas gitu ya tahun depan.
Anas setidaknya disambut oleh teman temannya yang dulu sempat berjuang bersama sama membesarkan Partai Demokrat.
Tentu dengan membentuk satu partai yang kita sebut belakangan Partai Kebangkitan Nasional.
Apalagi misalnya kalau kita melihat di situ ada Pak Gede Pasek gitu, ada Sri Mulyono dan lain-lain yang kita juga tahu adalah sahabat-sahabat.
yang berjuang ke anas
Anas yang sampai saat ini masih tidak habis pikir terkait dengan vonis yang cukup luar biasa diberikan terkait dengan Anas.
Terkait dengan kasus korupsi itu.
Inilah yang kemudian menimbulkan satu keyakinan bagi saya bahwa PKN itu apa pun judulnya akan menyertakan Anas menjadi bagian di dalamnya.
Persoalan apakah Anas ini akan diusung maju ataupun tidak itu belakangan.
Yang jelas anak tidak kesepian setelah mereka memberikan satu karpet merah bagi saya itu yang.
Berupa partai yang namanya Partai Kebangkitan Nasional itu.
Itu yang secara umum bisa ditingkat dilihat dari jauh, Reinhard, terkait dengan PKN ini.
Yang kedua tentu saja PKN ini itu bermimpi seperti partai partai yang lain.
Lolos parlemen gitu ya, kemudian bertarung di pilpres, mendukung salah satu kandidat yang kemudian akan menang nantinya.
Karena hakikat partai itu adalah bagaimana dia memperlebar ceruk pemilihnya dan kemudian adalah mengakumulasi kekuasaan.
Dan itu melekat pada partai politik.
Tapi yang paling menarik bagi saya, bagi PKN ini tentu ada sosok Pak Anas gitu, ada sosok Pak Gede Pasek di situ yang.
Dulu sempat terlempar gitu.
Bahkan ada kesan dizolimi oleh Partai Demokrat.
Ini yang saya kira memang orang selalu mengaitkan soal PKN, Anas Urbaningrum, Gede Pasek dengan beririsan dengan Partai Demokratnya kubu AHY.
Oke, oke, nanti kita bahas lebih jauh soal ke situ.
Tapi ini sudah bergabung dengan kita Bang Adi.
Ada Pak Igede Pasek Suardika, Ketua Umum Partai Kebangkitan.
Pak Pasek, selamat malam Pak, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Jadi saya sudah bisa menyebut Anda Ketua Umum Partai Kebangkitan Nusantara ya, Pak Pasek?
Pak Pasek, langsung saja, benar bahwa partai ini memang disiapkan bahasanya Bang Adi Prayitno tadi sebagai soft landingnya Mas Anas Urbaningrum.
Yang akan bebas tahun depan untuk karpet merahnya Mas Anas?
Ya, memang kalau fenomena pasti bisa dengan dimensi ya. Tapi yang pasti.
APD di

Bahwa kita ingin memberikan partisipasi di bidang politik.
Dengan ideologi yang lebih terang, lebih jelas.
Terkait dengan nasionalisme kenusantaraan.
Jadi kami lebih berarah ke sana.
Ini partai digagas oleh teman temannya Mas Anas.
Selama ini kan mungkin kita agak kesulitan mengartikulasikan titik.
Ya, tidak secara utuh kita dari awal.
Ketika kita membuat partai ini pun.
Jadi kita harus.
Itu mungkin partai ini betul betul bisa menjadi manfaat bagi.
Semua. Hanya untuk bagi Mas Anas saja gitu loh.
Jadi secara kebetulan.
Bahwa ini diinisiasi oleh orang-orang loyalis Anas Urbaningrum.
Bukan memang disiapkan sebagai kendaraan politik Mas Anas Urbaningrum.
Ketika nantinya bebas pada tahun depan?
Ya, saya kira begini.
Mas Anas bebas pun.
Beliau kan masih terikat vonisnya.
Di mana tidak boleh.
Alias dicabut hak politiknya selama 5 tahun.
Jadi kira partai politik ini tidak hanya diperuntukkan untuk Mas Anas saja.
Tetapi juga diperuntukkan bagi seluruh warga negara bangsa.
Yang menginginkan Nusantara ini kembali bangkit.
Jadikan Indonesia ini menjadi negara unggul.
Jadi hanya untuk Mas Anas saja.
Tapi untuk semua warga negara.
Bahwa nanti Mas Anas menjadi bagian keluarga besar di sini.
Itu mungkin karena menganggap ketika banyak temannya.
Pada keperjuangannya di sini.
Tetapi kepastiannya kan kita tunggu nanti. Beliau.
Keluar saja belum gitu.
Tapi andil dari Mas Au ya.
Mas Anas Urbaningrum.
Dalam pendirian partai ini sejauh mana andilnya?
Yang kami dengarkan ini baru 2 hari dibentuk.
Tapi langsung diajukan ke Kemenkumham.
Apakah benar memang baru 2 hari yang lalu?
Atau memang sebetulnya sudah beberapa waktu belakangan?
Memang sudah mulai ada gagasan dan juga sudah disiapkan?
Sebenarnya pergulatan sebagai orang politik itu memang.
Infrastruktur partai.
Hanya memang sejak dulu banyak alternatif yang dilakukan.
Berdasarkan pengalaman akhirnya.
Kita semua berpikir.
Kayaknya paling bagus memang kita membuat saja partai.
Walaupun bukan bagian oligarki.
Partai yang punya demokrasi monarki ataupun demokrasi.
Kami hanya demokrasi pergerakan saja.
Tapi dengan modal nekat ini kita coba.
Nah, kan Mas Anas di sini karena teman-temannya berjuang.
Tentu beliau memberikan doa.
Dan kami sangat yakin.
Karena Mas Anas ini dalam teraniaya secara politik.
Dan lewat mekanisme hukum.
Doa orang teraniaya ini akan manjur.
Jadi jangan kaget ketika launching tanggal 28 Oktober lalu.
Bersama dengan Sumpah Pemuda.
Sehingga hari ini pun kami sudah siap untuk memprosesnya ke Kementerian Hukum dan HAM.
Dibawa ke Kementerian Hukum dan HAM.
Tinggal lagi beberapa hal aspek saja.
Administrasi saja yang harus lebih dilengkapi lagi.
Tetapi secara prinsip.
Semua sudah tidak ada masalah.
Pak Pasek tadi mengatakan bahwa.
Setiap manuver dan juga langkah politik PKN ini.
Tentu berkonsultasi dengan Mas Anas Urbaningrum.
Peran dari Anas Urbaningrum sangat besar.
Terhadap pembentukan dan juga arah langkah partai ini ke depan.
Mas Anas itu kalau Bandung itu.
Pimpinan partai politik juga datang ke sana.
Ini banyak berapa partai politik datang.
Memang ada sedikit perbedaan.
Kami datang kebetulan teman-teman memang secara rutin.
Kita setiap hari-hari tertentu.
Sambil membentuk institusi.
Memang lebih intensif lah.
Termasuk juga tahapan-tahapan yang kita lalui hari ini.
Dan kemudahan alam.
Semua yang bekerja belakangan ini.
Saya kira bagian daripada beliau juga.
Dan itu doa-doa teman yang lain gitu.
Bahwa Mas Anas punya peran.
Saya kira karena kita sering diskusi.
Pastilah peran pemikiran itu sangat kita perlukan sekali.
Boleh kami tahu.
Apa pemikiran atau mungkin wejangan ya atau pendapat dari Mas Anas?
Yang kemudian diberikan kepada Anda.
Atau elit elit Partai Kebangkitan Nusantara ini.
Dalam kancah politik nasional?
Ya, yang pertama.
Sebagai orang yang berpengalaman di dalam penyelenggaraan pemilu.
Menyarankan fokus. Fokus.
Dalam proses penataan infrastruktur baik.
Karena pekerjaan ini bukanlah pekerjaan yang ringan.
Mudah untuk dilalui tahapan-tahapan dalam waktu yang tidak begitu lama.
Tetapi tetap juga memberikan motivasi kepada kami.
Oh, tidak ada yang tidak mungkin.
Bila dikerjakan dengan gotong royong.
Nah, karena itu kemudian.
Di Partai Kebangkitan Nusantara, di PKN ini.
Kita mengutamakan sekali perjuangan.
Yaitu gotong royong dan berdikari.
Ini.
Di atas kaki sendiri.
Gotong royong ini adalah yang.
Dimiliki oleh Indonesia.
Untuk meringankan sebuah pekerjaan yang kita selesaikan.
Semangat ini juga menjadi.
Bagian saran dari beliau juga.
Nah, ini kita jaga dengan baik.
Kalau misalnya dilihat di partai ini.
Maka isinya lebih banyak adalah.
Mantan mantan anggota DPR RI.
Yang dari fraksi Partai Demokrat.
Ada juga teman teman saya yang dulu saya ajak di Hanura.
Ada juga aktivis.
Di Perhimpunan Pergerakan Indonesia yang memang kami dirikan.
Yang memang itu tempat berkumpul dari berbagai lintas profesi dan lintas partai.
Dan ada juga para aktivis Payung Plus dan lain sebagainya.
Jadi cukup banyak yang hadir ini adalah.
Nilai-nilai itu yang diajarkan oleh Mas Anas juga.
Pak Pasek, siapa saja sih tokoh-tokoh yang masuk ke dalam Partai Kebangkitan Nusantara ini?
Selain Anda dan Pak Mulyono ya.
Kalau Sekjen Anda kan tadi belum berani untuk menyampaikan siapa siapa orangnya.
Mungkin kalau ketua umum yang bicara lain cerita ini.
Ya, sebenarnya ada beberapa ya.
Bang Mirwan Amir ya.
Kebetulan beliau juga dulu.
Salah satu pimpinan alat kelengkapan di RRI.
Di fraksi Partai Demokrat.
Itu juga menjadi posisi.
Bekas anggota DPR RI juga.
Aktivis di dalamnya.
Dan yang paling menarik adalah.
Ada semangat nostalgia teman-teman di daerah.
Banyak sekali teman-teman di daerah yang dulunya bersama-sama di Partai Demokrat.
Itu bergabung dengan semangat.
Menghubungi kami untuk kembali merajut.
Kebersamaan berjuang bersama di.
PKN.
Selain juga kebetulan kemarin saya di
Menjadi sekjen di Partai Hanura.
Cukup banyak juga teman-teman dari.
Di Partai Hanura ingin bergabung.
Tapi tentu saya sampaikan secara etis.
Bahwa sebelum bergabung di kami harus memastikan dulu.
Sudah tidak terikat di.
Partai politik mana pun.
Karena ini adalah demi etis kita.
Di dalam pergerakan ke depan.
Oke, jadi banyak kader Partai Demokrat.
Kader Partai Hanura.
Yang akan bergabung ke Partai Kebangkitan Nusantara.
Ya, itu salah satu yang antusias untuk bergabung.
Karena interaksi kita kan cukup lama.
Dan yang paling menarik sebenarnya ini yang terjadi adalah di daerah.
Di daerah, sehingga dengan begitu antusiasnya.
Sambutan di daerah, kami yakini.
Akhir Desember ini kami bisa selesaikan infrastruktur.
Untuk 34 provinsi.
DPC-nya kita bisa selesaikan.
Mudah-mudahan setelah itu baru kita konsentrasi.
Di tingkat PAC dan KTA.
Jadi kami betul-betul bertahap dengan cara yang terukur.
Sehingga kalau misalnya tanggal 28.
Yang lalu kami sudah launching proses partai ini.
Hari Senin ini kemudian kami sudah ke Kemenkumham.
Ini adalah bagian bahwa kami mencoba gerak cepat, terukur.
Dan juga mencoba secara detail teknis administrasi kita kawal.
Mudah-mudahan ini tidak mengecewakan dan menjadi bagian alternatif.
Bagi aspirasi rakyat nanti di Indonesia.
Di antara yang sudah ada, yang di antara yang sudah besar-besar.
Tumbuh bibit baru yang mudah-mudahan kita bisa rawat.
Bersama sebagai bagian dinamika politik di Indonesia.
Antusiasme di daerah ini datang dari kader-kader mana ini, Pak Pasek?
Banyak dari ex-Demokrat, banyak juga yang di Hanura.
Dan tentu juga teman-teman aktivis ya.
Baik yang dulu di Cipayung Plus maupun di DPI.
Jadi cukup banyak.
Walaupun PPI tetap sebagai ormas.
Tempat berkumpulnya banyak aktivis yang memang dekat dengan Mas Anas.
Tapi yang mereka-mereka belum berpartai cukup tertarik untuk masuk di BKN.
Nah, dianggap sebagai bagian yang muncul dari awal.
Tidak ada istilahnya masa lalu yang terlalu panjang.
Tapi memang diikhtiarkan oleh teman-teman Mas Anas.
Lalu ya kalau ke depan kemudian bisa menjadi sebuah bagian perjuangan besar.
Saya kira ini sangat menarik.
Termasuk ada kader Demokrat kubunya Pak Muldoko misalnya?
Kan kita tahu bahwa belakangan juga sedang ada konflik ya.
Antara ex kader Partai Demokrat yang kemudian membuat.
Yang mengklaim memiliki kepengurusan Pak Muldoko.
Dengan Partai Demokrat versinya AHY begitu.
Ada kader-kader X itu yang kemudian bergabung ke dalam partai Anda?
Saya tidak mengerti ya, karena saya tidak begitu concern.
Terhadap konflik yang terjadi antara di Partai Demokrat.
Baik kubu dari Mas AHY maupun dari Pak Muldoko.
Karena kami tidak terlalu tertarik di sana.
Ketertarikan kami lebih pada bagaimana kita mengartikulasikan.
Pemikiran pemikiran politik, ide gagasan yang selama ini terbendung.
Untuk kita ikhtiarkan menjadi partai politik.
Biarlah mereka menyelesaikan masalahnya di internal.
Kami tidak mau intervensi, kami tidak mau ikut campur.
Kami lebih memilih menyiapkan diri untuk ketahapan tahapan yang penting.
Bagi partai politik.
Karena kami TKN ini kan bukan tempat untuk pelarian.
Tapi tempat untuk merajut perjuangan.
Sehingga di sini tempat untuk bersama-sama berjuang.
Kalau ada kekuatan nostalgia, itu adalah semata-mata karena.
Ada semangat dulu berjuang bersama-sama.
Bukan karena ada konflik yang ada sekarang gitu. Kami tidak ikut-ikut di sana.
Kekuatan.
Kekuatan nostalgia juga bisa diartikan kekuatan pelarian juga sebetulnya, Pak Pasek.
Bang Adi Prayitno, Anda melihat prospek partai ini bagaimana?
Kalau kemudian tadi Pak Pasek katakan diisi oleh.
Ada nostalgia di daerah-daerah dari ex Partai Demokrat yang antusias.
Dan juga Anda melihat apakah kekuatan jejaring politik Anas Urbaningrum.
Masih cukup kuat untuk bisa diamplifikasi di Partai Kebangkitan Nusantara.
Dijawabnya nanti, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Tadi sudah kita dengarkan apa pernyataan dari Pak Pasek ya.
Berkaitan dengan Partai Kebangkitan Nusantara.
Bagaimana Anda melihat prospek partai ini yang kemudian akan diisi oleh
Banyak aktivis, ex kader Partai Demokrat, Partai Hanura juga.
Dan ada nilai nilai yang kemudian diambil dari apa yang disampaikan oleh.
Mas Anas Urbaningrum dalam pergerakan partai ini ke depan?
Saya kira ada dua hal ya, Reinhardt.
Pertama, PKN itu setelah resmi mendaftarkan diri ke Kemenkumham.
Pertama yang mesti dilalui itu apakah nanti akan lolos verifikasi faktual atau tidak.
Saya cukup memahami kenapa PKN itu gerak cepat.
2 hari deklarasi langsung daftar karena tahun depan itu sudah memasuki verifikasi partai politik.
Itu jalan terjal pertama yang akan dilalui oleh PKN.
Dan partai partai baru yang lain yang tidak lolos ke Senayan.
Verifikasi faktual ini bukan perkara gampang karena persyaratannya.
Kalau melihat undang undang partai politik itu cukup berat.
Minimal misalnya dari segi kepengurusan, soal komposisi perempuan gitu ya.
Yang disebut dengan politik afirmasi itu tidak gampang.
Itu yang kemudian menjelaskan kenapa begitu banyak partai politik baru.
Verifikasi faktualnya tidak lolos seperti partainya Bang Haji Roma Irama beberapa tahun yang lalu.
Itu jalan terjal yang pertama.
Yang kedua tentu jalan terjalnya sangat terkait dengan lolos ke Senayan.
Karena apa pun judulnya, ambang batas parlemen yang empat besar.
Ini tentu membuat PKN itu harus berdarah darah perjuangan politiknya.
Tentu salah satu modal sosial politiknya adalah Anas Urbaningrum, Dede Pasek gitu.
Sri Mulyono dan lain lain yang dulu sempat pernah membangun sukses story Partai Demokrat.
Apa pun judulnya saat ini, Anas Urbaningrum itu adalah ketua umum Partai Demokrat.

Membuat partai ini menjadi partai penguasa.
Yang menarik bagi saya adalah statementnya Bang Gede Pasek gitu.
Yang dikutip oleh berbagai media hari ini.
Ya, kita selalu berkonsultasi dan meminta doa kepada Mas Anas.
Itu kan kutipan di media.
Karena doa orang yang teraniaya sering kali terkabulkan.
Ada satu opini yang sebenarnya ingin dibangun.
Bahwa Mas Anas saat ini sedang masuk penjara itu karena dizolimi.
Karena dianiaya oleh kekejaman rezim politik saat itu.
Itu satu hal sebenarnya pesan politik.
Yang sebenarnya bisa dibaca secara transparan.
Kenapa PKN ini ada.
Makanya kemudian saya sebut ini sebagai soft landing terhadap Anas yang sebentar lagi akan lolos.
Persoalan Anas itu nanti sebagai apa, itu lain hal.
Tapi yang jelas, Anas yang sudah dipenjara kurang lebih 8 tahun.
Itu tidak akan mati karir politiknya.
Apa pun nanti posisi Anas, entah sebagai penasihat spiritual.
Entah sebagai konsultan, itu nggak penting.
Tapi ada magnet Anas di situ yang kemudian akan mampu mengonsolidasi.
Kekuatan kekuatan politik yang pernah berjejaring di berbagai tempat.
Reinhardt, bisa saja dari Hanura.
Ex ex Hanura seperti Bang Gede Pasek.
Ataupun juga ex ex kader Partai Demokrat yang saat ini sedang berseteru.
Bisa kubu AHY dan bisa kubunya.
Serdang cukup mungkin terbuka kalau memang partai ini memberikan kenyamanan.
Untuk memberikan eksplorasi dalam melakukan perjuangan perjuangan politik.
Tapi memang PKN ini memang sedikit berat perjuangan politiknya.
Selain dua hal yang tadi itu, yaitu tentang ceruk pemilih kita yang cenderung menyempit sebenarnya.
Ke semua partai politik yang ada.
Baik yang sudah lolos ke Senayan ataupun yang tidak lolos ke Senayan.
Yang pastinya sampai saat ini itu sedang dibina oleh partai supaya tidak pindah ke lain hati.
Nah, ini yang saya kira beban beban politik yang mesti dilakukan oleh PKN.
Tapi yang jelas bagi saya adalah dengan PKN ini menunjukkan kepada publik bahwa.
Tak ada kematian yang abadi dalam politik itu.
Orang yang disebut mati dalam politik bisa hidup berulang kali.
Anas Urbaningrum potensial akan hidup kembali dalam kancah politik.
Tentu dengan PKN, tentu dengan Bang Gede Pasek yang ke depan tentunya akan bertaruh secara politik dalam kancah yang lebih besar.
Bang, magnet politik Anas Urbaningrum masih cukup besar menurut Anda?
Jejaring politik yang selama ini kita mungkin diketahui oleh sebagian kalangan, Mas Anas punya jaring politik yang kuat.
Itu masih bisa dimanfaatkan untuk Partai Kebangkitan Nusantara ini sebagai modal sosial dan juga politik yang tadi Anda sampaikan?
Ya tentu saja kalau mendengar ceritanya Bang Gede Pasek gitu ya dan teman-teman loyalis Anas.
Ini kan kalau mau pilkada dan pileg, banyak elit elit.

Politik ke Anas Urbaningrum.
Itu menunjukkan betapa.
Jejaring politik Anas dan auranya masih.
Bisa dirawat dengan baik, Reinhardt.
Yang kedua tentu saja.
Di tengah hingar politik yang.
Serba tidak menentu, Anas tetap.
Menjadi saya sebut sebagai.
Sentrum politik yang selalu.
Memancing perhatian. Apalagi.
Kan ada kesan bahwa Anas masuk penjara.
Dianiaya oleh kekejaman rezim.
Saat itu. Ini adalah.
Variabel variabel penting yang paling mungkin.
Bisa menjelaskan kenapa Anas selalu.
Menjadi spotlight yang akan membangkitkan.
Kebesaran PKN ke depan. Tentu.
Terlepas dari kerumitan kerumitan.
Yang saya sebutkan. Dan kita juga.
Tahu bahwa Anas ini adalah.
Mantan aktivis Cipayung seperti.
Bang Gede Pase ini yang dijaring.
Politiknya tentu terdistribusi ke tingkat.
Kabupaten dan provinsi dan.
Kecamatan, dan itu bisa dibangkitkan.
Kembali, Reinhardt, sebagai bagian.
Untuk meneguhkan perjuangan politik.
Seperti Bang Gede Pasek, seperti
Anas Urbaningrum, yang penting tempur dulu.
Hasilnya itu urusan Tuhan lah.
Kan begitu ceritanya. Jangankan partai.
Baru, partai yang sudah ada di Senayan.
Saat ini juga.
Ngeri-ngeri sedap itu nggak lolos ke Senayan.
Gitu ya, dengan ambang batas yang.
Begitu luar biasa. Makanya.
Memang ada keinginan waktu pembahasan.
Undang undang pemilu waktu beberapa.
Waktu yang lalu menghendaki supaya.
Ambang batas parlemen itu diturunkan.
Bukan 4% tapi 3% atau 2.
Sehingga tidak menyulitkan.
Begitu banyak partai untuk lolos.
Dan berkontribusi di Senayan nantinya.
Secara umum begitu overall.
Oke, baik. Bapak saya yang penting tempur dulu ya.
Atau bagaimana? Karena banyak partai-partai.
Yang kemudian muncul.
Kemudian juga tidak mendapatkan.
Kursi di parlemen. Dan sekarang juga.
Belakangan tidak hanya PKN, ada partai-partai.
Baru juga yang lahir yang.
Sedang menyiapkan diri untuk.
Pemilu terdekat. Apalagi
Kalau melihat timeline waktunya.
Pendirian partai Anda ini sangat.
Mepet dengan kontestasi pesta demokrasi.
Ini Pak Pasek? Optimis ya berarti?
Ya, saya kira seorang aktivis.
Selalu seperti yang disebutkan.
Oleh Bung Karno ya.
Sering mengutip Bhagavad Gita.
Bekerjalah kamu, jangan hasil.
Karmane Eva Dikarasti.
Jadi kami berpikir bahwa.
Bekerja dengan baik.
Persiapan dengan baik.
Maka di ujungnya nanti.
Hasilnya juga akan baik.
Dan kami sudah terbiasa melewati jalan terjal.
Kami sudah terbiasa juga.
Hampir 10 tahun itu.
Mengalami berbagai tekanan.
Kami sudah terbiasa menghadapi.
Kisi-kisi yang sangat berat.
Melawan kekuasaan yang
Begitu kuat mencengkeram.
Dan kami sampai sekarang masih teguh.
Kukuh dan saatnya.
Untuk kembali bangkit.
Jadi saya kira modal-modal.
Kami di dalam konteks.
Berkompetisi secara politik.
Secara mental kami sudah siap.
Yang memang belum ada adalah kapital.
Karena itu kapital itu kami ubah.
Menjadi kekuatan gotong royong.
Jadi jangan kaget kalau.
Nanti di TKN ini.
Mereka yang masuk di PKN.
Atau mereka yang simpati ke PKN.
Dia akan membuat atribut-atribut.
Sendiri. Dia akan membuat.
Semuanya serba sendiri, bergotong.
Untuk mensosialisasikan itu semua.
Karena kekuatan kami.
Adalah perjuangan dan daya tahan.
Ketika menghadapi berbagai tekanan-tekanan.
Saya kira di dalam siklus kehidupan.
Kalau ada selamanya dia terbit.
Ada yang mau tenggelam.
Maka sudah wajar ada yang kemudian.
Akan terbit setelah ditenggelamkan itu.
Jadi ini sudah siklus dunia.
Dan kami yakin tanah Nusantara ini.
Cukup punya kekuatan yang
Kekuatan-kekuatan baik yang ada.
Akan mengisi kami.
Akan mengisi Partai Kebangkitan Nusantara ini.
Sehingga dia bisa hadir.
Memberikan warna pilihan yang berbeda.
Menjadi diferensiasi yang lain.
Bagi pasar pemilih kita.
Yang tadi disampaikan.
Ceruknya semakin kecil.
Tapi di ceruk yang besar itu pun.
Juga bisa berpaling juga ke kami.
Gitu loh. Karena kekuatan nostalgia.
Melihat kesungguhan kami.
Melihat keteguhan kami.
Dan jujur saja.
Tidak pernah kayak saya hari ini.
Sebagai ketua umum.
Saya tidak pernah menganggap diri saya.
Kita lakukan.
Jadi kalau di
Karena bagi kami adalah yang penting.
Bukan posisi kapten kesebelasannya.
Ini yang kami bangun.
Tradisi yang kami bangun di TKN.
Sehingga kami tidak pernah berebut jabatan.
Bahkan teman-teman itu meminta saya.
Untuk menjadi ketua umum.
Itu pun sebenarnya bagian pada kebersamaan itu.
Sehingga saya kira inilah modal kami.
Di tengah banyaknya kelemahan kami.
Pertama, waktu yang sudah mepet.
Kedua, kami secara kapital tidak begitu kuat.
Tetapi kami punya semangat.
Kami punya jaringan.
Dan kami yakin ada restu Tuhan di dalamnya.
Sehingga ini dimudahkan.
Dengan kekuatan kapital yang
Tadi Anda katakan juga belum cukup besar.
Membangun atau menuju ke goal itu, Pak Pasek? Karena
Tentu dalam politik juga mungkin tidak cukup saja.
Sekedar membuat partai berdasarkan nostalgia kan.
Tentu ada kalkulasinya.
Apakah kemudian magnet politik?
Dari Anas Urbaningrum lagi kah ujung-ujungnya?
Jadi itu yang saya katakan.
Secara kapital kami tidak kuat.
Tetapi kami punya semangat.
Kekuatan gotong royong itu akan mengalahkan kekuatan kapital.
Karena terbukti hari ini.
Ada beberapa partai.
Yang dikuasai oleh kekuatan kapital.
Dia tidak begitu banyak memperoleh suara.
Tidak linear dengan biaya yang dia keluarkan.
Kenapa? Karena dia tidak punya daya tahan.
Di dalam perjuangan politik.
Tidak punya pergerakan yang masif.
Seperti hanya para aktivis.
Kami punya itu.
Karena itu ketika ada sedikit.
Sentuhan dengan kekuatan gotong royong.
Maka kami yakin ini bisa selesai dengan cepat.
Karena itulah kami bisa sampaikan.
Dari tanggal 28 ke hari ini.
Tanggal 1 November.
Kami sudah yakini.
Bulan Desember itu.
Infrastruktur politik kami sudah bisa selesai.
Kenapa? Karena sampai malam ini pun.
Kami tetap bekerja.
Untuk menyiapkan fitur yang sampai.
Terus berkembang ke bawah.
Bahkan ada di beberapa daerah.
Ada 3-4 calon yang harus kami.
Mempertimbangkan mana yang harus kami pilih.
Bagaimana bisa mensinergikannya.
Ini justru menjadi hal yang unik.
Gimana kok begitu besar antusiasme.
Mungkin karena mereka tahu bahwa.
Mas Anas sudah cukup lama tirakatnya.
Sudah cukup 8 tahun dibuat menderita.
Jauh dari hiruk pikuk politik.
Masyarakat tampaknya merindukan.
Ada beliau untuk ikut.
Yang ada ke depan. Sehingga

Ya, lu.
Lagi, lu lagi, kira-kira begitulah. Paling tidak akan ada warna-warna lain lah.
Warna yang akan diberikan PKN.
Partai Kebangkitan Nusantara dan juga Mas Anas Urbaningrum.
Untuk pemilu 2024.
Akan seperti apa, Pak Pas?
Karena sekarang semua kekuatan politik sudah melihat ke arah sana.
Apakah kemudian juga PKN
Dan juga Mas Anas Urbaningrum.
Juga punya peneropongan tersendiri.

Ya tentu, kami kan punya tradisi.
Jadi diskusi dengan berbagai literasi.
Dengan berbagai informasi.
Kami olah sehingga kami punya.
Kajian-kajian dan analisis-analisis.
Kira-kira tren masyarakat ke depan tuh.
kami juga punya kekuatan politik kapital

Titik jenuh masyarakat terhadap kekuatan politik kapital.
Itu sudah mencapai puncaknya.
Karena ujungnya adalah sesuatu yang tidak produktif bagi rakyat.
Sehingga rakyat pasti akan mencoba.
Kembali ke alternatif seperti di masa-masa.
Bagaimana Sumpah Pemuda.
Bagaimana kemudian topik kita merdeka.
Itu bagaimana semua politik adalah.
Yang ditawarkan adalah politik pergerakan.
Tidak politik kapital di situ.
Dan kami mencoba masuk di ranah itu.
Dan saya melihat ada.
Kerinduan untuk anak-anak bangsa.
Untuk masuk ke ruang pergerakan politik.
Perjuangan dan perjuangan.
Untuk bersifat ya, pergerakan.
Tidak lagi mereka.
Tapi dia ingin lihat.
Adu dialektika dan konsep ke mana arah.
Pembangunan. Dan kami sudah jelas.
Kebangkitan Nusantara itulah.
Untuk menjawab Indonesia unggul.
Oke, PKN atau Mas Anas?
Akan ikut ikutan kemudian.
Mendukung atau melihat siapa calon calon.
Yang kemudian saat ini sudah mulai agak
Genit-genit tampil di ruang publik di Pilpres 2024.
Diskusi apa pun yang berbau.
Kepolisian pasti kita diskusikan.
Tetapi kami hari ini TKN fokus dulu.
Seperti yang tadi sampaikan.
Mas Adi. Jadi kami betul-betul.
Berhitung bahwa fokus kami.
Hari ini adalah bagaimana.
Pembangunan infrastruktur, pembangunan.
Persyaratan dan setelah itu baru kita.
Bicara yang lainnya. Dan saya kira.
Tumbuh kembang dengan baik.
Para kandidat pun akan mungkin akan.
Menawarkan visi misinya kepada kami.
Dan tentu kita akan diskusikan bersama.
Jadi kami tidak dulu.
Terjebak pada figur. Tapi kami
Fokus pada PKN-nya saja. Oke.
Bang Adi Praitno, menurut Anda bagaimana
Kemudian warna yang akan bisa diberikan.
Oleh Pak Gede Pasek dan kawan-kawan.
Termasuk Mas Anas Urbaningrum.
Menuju ke tahun politik 2024.
Ini cukup signifikan kah?
Atau cukup bisa berpengaruh sebetulnya?
Saya tetap dua hal.
Punya diferensiasi politik dengan partai.
Yang lain. Kalau partai itu
Punya kecenderungan sering main di akhir.
Main di tikungan dengan.
Kekuatan kekuatan politik logistik.
Kerudung dan seterusnya tentu.
PKN yang nilai tidak punya logistik.
Itu harus memainkan peran politik yang.
Sebaliknya, bagaimana caranya?
Harus selalu hadir dalam setiap.
Keluh nafas perjuangan.
Rakyat yang saat ini semakin sulit berkelahi.
Dengan hidupnya, Reinhardt. Jadi politik.
Bagi PKN itu jangan 5 tahun.
Sekali. Tapi politik itu adalah.
Day to day berkomunikasi dengan.
Rakyat, berinteraksi dengan rakyat.
Tentu memperjuangkan nasib mereka.
Kan itu yang sebenarnya ingin dirasakan.
Langsung supaya peran peran.
Partai politik sebagai.
Akselator kepentingan itu nyata.
Kan selama ini memang kenapa banyak.
Partai itu bermuara pada logistik.
Karena mainnya di akhir.
Rakyat disentuh dengan uang.
Dengan beras gitu, dengan kerudung.
Dengan bantuan bantuan logistik yang lainnya.
Makanya itu diferensiasi.
Politik yang mesti diberikan oleh PKN.
Ya, mulai verifikasi faktual.
Inilah PKN harus bekerja.
Selami kehidupan politik masyarakat kita.
Yang saat ini sulit menghadapi.
Susah bekerja gitu, termasuk akses.
Terhadap kesehatan harus dibantu.
Sekalipun tidak memberikan langsung.

Memudahkan untuk mengakses kesehatan.
Minimal memudahkan untuk membantu.
Bagaimana akses terhadap pertumbuhan ekonomi.
Kemudian sumbangan UMKM.
Yang kedua, kalau mau pakai jalan pintas nih.
PKN biar gampang, bajak aja.
Pemilih Partai Demokrat, selesai itu.
Karena apa pun judulnya Anas adalah.
Mantan ketua umum Partai Demokrat.
Sempat membesarkan, di mana jejaring politiknya.
Juga Demokrat ada.
Nah, bagi saya kalau mau pakai jalan pintas itu.
Tinggal tos tosan aja dengan Partai Demokrat.
Kalau lebih kuat, lebih hebat.
Bisa dibagi dua.
Ke PKN. Siapa tahu itu bisa dilakukan.
Cukup mengancam dong berarti untuk Partai Demokrat.
Tentu saja keluarnya Pasek gitu.
Keluarnya Sri Mulyono, kemudian Anas.
Dalam banyak hal itu kan juga.
Akan menjadi efek yang cukup serius.
Bagi Partai Demokrat.
Apalagi di tengah gonjangan.
Anjing dualisme yang sampai saat ini.
Belum kuat, tentu Demokrat.
Sedang berhitung betul efek Anas kembali.
Dalam politik efek pasif.
Kembali membuat partai politik yang namanya.
PKN gitu loh mas. Makanya.
Sekalipun Demokrat itu tidak gelisah.
Dengan hadirnya PKN, itu yang saya sebut.
Bajak saja pemilih Partai Demokrat.
Yang dulu juga Anas Urbaningrum.
Sempat menjadi ketua umum mereka.
Baik, terakhir Pak Pasek, apakah akan mengambil
Ceruk Partai Demokrat, singkat.
Kami akan mencari.
Sevisi dengan kami bagaimana.
Menjadikan Indonesia unggul ini dengan.
Kearifan Nusantara. Oke, baik, baik.
Kearifan Nusantara itu.
Kami cari entah dia di Demokrat.
Entah dari partai lain ataupun pemilih pemula.
Oke, baik, terima kasih.
Banyak Pak Gede Pasek Suardika.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Nusantara.
bang adi prato terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik selamat malam
Sehat selalu. Salam.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.